Perusahaan listrik negara memiliki solusi yang akan memudahkan pelanggan untuk melakukan catat meter mandiri di masa pandemi COVID-19.
Melalui aplikasi WhatsApp, pelanggan kini bisa melaporkan stand meter masing-masing.
Guna menghindari kebingungan terkait melonjaknya tagihan listrik.
Di tengah pandemi COVID-19, tagihan listrik kian melonjak karena aktivitas work from home.
Penulisan catatan meter oleh petugas PLN dihentikan sejak adanya aturan pembatasan sosial berskala besar (PSBB).
Untuk mengurangi resiko penyebaran COVID-19.
Sebagai solusi, PLN menawarkan untuk melakukan catat meter mandiri yang dimudahkan melalui aplikasi WhatsApp mulai tanggal 24 hingga tanggal 27 setiap bulannya.
Perhitungan tagihan listrik untuk pelanggan pasca bayar kini terdiri dari dua komponen utama.
Yaitu pemakaian listrik dikalikan dengan tarif listrik yang sekarang bisa dihitung secara mandiri atau perhitungan rata-rata 3 bulan terakhir.
General Manager PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya, Dodi B. Pangaribuan, menjelaskan opsi pembayaran listrik yang diberikan PLN.
Di awal-awal PSBB ya, di akhir, saya masih ingat bulan akhir Maret.
Dengan akhir April, kita karena juga baru menghadapi pandemi itu.
Kemudian kita juga mengikuti protokol COVID-19 yang ditetapkan oleh pemerintah.
Maka petugas-petugas pencatat meter kita atau PLN tidak bisa mendatangi pelanggan.
Sehingga ya, dilakukanlah rata-rata pemakaian 3 bulan terakhir.
Nah, itu yang kita lakukan.
Namun setelah itu ada sebetulnya opsi yang lain.
Yang pertama adalah pencatatan meter mandiri, mengirimkan stand meter melalui WhatsApp.
Yang kedua, kita lakukan secara bertahap pencatatan meter langsung.
Dan mulai bulan ini, bulan Juni, kita sudah lakukan pencatatan meter langsung dengan memperhatikan protokol COVID-19.
Pencatatan meter mandiri sangatlah mudah.
Cukup dengan mengikuti langkah-langkah berikut.
Dan akan muncul langkah-langkah sesuai jawaban pada chat.
Lalu kirimkan foto meteran.
Apabila pelanggan tidak melaporkan stand meter pada jadwal yang ditentukan,
Maka tagihan listrik akan ditagihkan menggunakan perhitungan rata-rata pemakaian 3 bulan sebelumnya.
PLN menegaskan tidak ada subsidi silang untuk pelanggan dengan golongan tarif apa pun dan daya apa pun.
Adapun tagihan yang dianggap anomali dapat diadukan melalui kontak senter PLN 1.
Untuk pelanggan yang mengalami kenaikan tagihan lebih dari 20%,
Dan menggunakan perhitungan rata-rata 3 bulan terakhir.
PLN memberikan solusi dengan mekanisme cicilan sebesar tagihan bulan Mei 2020.
Ditambah 40% dari kenaikan tagihan bulan Juni 2022.
Sisa 60%-nya bisa dibayar 3 bulan selanjutnya.
Diah Ayu Lestari, Baramaestro, Jakarta.